Sosok ini melakukan berbagai aksi penuh kontroversi.
Bagaimana dengan permasalahan yang melibatkan namanya?
Simak jawabannya dalam special interview bersama Basuki Cahayapurnama.
Minggu 13 Maret jam 6 sore di CNN Indonesia.